Sabrila tak kuasa menahan kekecewaan dan amarah saat handphone miliknya rusak ketika mengejar rombongan presiden.
Siswi SMA Negeri 1 Batauga, Sulawesi Tenggara ini langsung datang dan menghampiri Presiden yang sedang melakukan kunjungan kerja di Pasar Rakyat Batauga Selasa kemarin.
Walau begitu, Jokowi tetap tenang menghadapinya dan langsung meminta staf.

Sementara ada yang menarik saat kunjungan Presiden Joko Widodo di Pasar Bahari Berkesan di Ternate Rabu pagi.
Seorang anak yang masih duduk di bangku SMP kelas 8 bernama Kordowi membuat surat kepada Presiden Joko Widodo.
Namun karena berdesak-desakan, surat yang dibuatnya hilang diduga diambil orang.
Isinya apa, Bu? Isinya tentang curahan hati saya, kenapa anak-anak berprestasi seperti saya dan teman-teman saya seluruh Indonesia itu nggak pernah diberarti nggak dapat beasiswa.
Qordowi pun kecewa karena tak dapat dipertemukan dengan Presiden Joko Widodo.
Tim Liputan CNN Indonesia.